Namun Wakil Ketua Mahkamah Konstitusi Saldi Isra mempunyai pendapat berbeda.
Dalam putusan perselisihan hasil pemilihan umum Pilpres 2024 yang diajukan Anies Muhaimin.
Saldi menyebut ada beberapa dalil dari pemohon 01 yang telah terbukti.
Dan beralasan menurut hukum, yaitu penyalahgunaan bantuan sosial dan ketidaknetralan.
Aparatur sipil negara atau pejabat negara lainnya untuk memenangkan Prabowo Gibran.
Fakta persidangan perihal pemberian atau penyaluran bansos atau sebutan lainnya.
Yang lebih masif dibagikan pada rentang waktu yang berdekatan atau berhimpitan dengan pemilu.
Praktek demikian merupakan salah satu pola yang jamak terjadi untuk mendapatkan keuntungan dalam pemilu.
Yang disebut dengan electoral incentive.
Keterlibatan beberapa menteri aktif yang menjadi tim kampanye dalam membagi bansos.
Terasosiasi dengan jabatan presiden secara langsung maupun tidak langsung.
Sebagai pemberi bansos memunculkan atau setidaknya berpotensi atas adanya konflik kepentingan dengan pasangan calon.
Sementara itu merujuk fakta yang terungkap dalam proses persidangan.
Menteri yang terkait langsung dengan tugas tersebut, inkasu Menteri Sosial, yang seharusnya memiliki tanggung jawab.